Kamu ceria kayak gini kenapa?
Desain tiang plus ukuran detailnya.
Oke deh, nanti saya pelajarin dulu ya.
Oke, thanks ya, Rob.
Thank you ya, Gung ya.
Kenapa kamu senang? Belum dijawab.
Soal Rumana, Re.
Apa yang terjadi sama dia?
Aku sudah putuskan, Rek.
Kalau aku akan memperjuangkan.
Allah bakal nyingkapin kebenaran semuanya.
Keluarga ini harusnya bersyukur.
Karena keluarga ini masih disayang sama Allah.
Buktinya kita masih dikasih cobaan.
Ncing bener tuh.
Apaan sih, Mi?
Elah, iya sebentar deh.
Siap ngaji dulu ya.
Ada berita penting ini, Abah.
Iya, Abah selesaiin dulu ngajinya.
tentang keluarga si sulam
Tentang keluarga.
Bah, si Rum itu, Bah.
Otaknya udah bener-bener dicuci sama keluarga si Sulam.
Masa dia promosiin pesantren kilat itu sama ibu-ibu pengajian?
Wah, gimana sih si Rumana itu?
Sampai ngelakuin begituan.
Nah, pulang ya, Bar.
Ibu-ibu yang mendukung.
Itu diancam semuanya masuk neraka.
Sama siapa, Mi?
Kalau bukan anak Abah, si Rumana.
Umi sendiri diancam nggak?
Umi mah udah hafal bener.
Kalau soal si Rumana itu menjelaskan neraka jahanam.
Apalagi bah sekarang ditambah lagi atuh.
Dia bilang Umi bakalan ditarik lidahnya pakai tang.
Keterlaluan bener sih Rumana nih.
Sampai ngomong segitunya, Mi.
Umi bakal sabar.
Kayaknya kita salah nih, Mi.
Iya, terlalu memanjakan si Rumana.
Selalu memuji muji kepandaiannya.
Hingga dia merasa udah bener bener pandai tuh Mi.
Ya kayaknya sih begitu emang.
Ke Rumana kalau kita itu benar.
Ntar bakal membela kita, Mi.
Umi punya ide, Bah.
Bagaimana kita cari cara supaya Rumana itu.
Benci sama keluarga si Sulam.
Secara warga sini kan.
Pada tahu si Rumana.
Kalau si Romana udah murni di pihak kita, Bah.
Keluarga si Sulam tuh.
Abah setuju.
Abah segera akan mencari cara.
Tapi jangan lama-lama.
Entah keburu basi.
Bikinnya dari ketan.
Tapi kalau lebih enak lagi kalau lo makan campur sama rendang.
Kok abis sholat terawih sempet sempetnya sih bawa makanan?
Gak gitu, Re.
Tadi sebelum gue sholat taraweh.
Gue buka puasa bersama dulu sama keluarga calon suami gue.
Ya, terus dibawain makanan kayak gitu deh.
Wah, enak bener ya.
Kamu pasti udah deket banget sama keluarga calon suami kamu.
Ya, namanya juga hubungan serius, Re.
Cowok yang kadang nganterin kamu itu.
Kalau emang iya, udah berapa lama jadiannya?
Sesama perempuan, gue sih nyaranin.
Di umur kita yang udah matang, seharusnya lo punya hubungan yang serius.
Jangan pacaran buat main-main.
Soalnya kita itu perempuan, Re.
Mikirin punya anak.
Banyak lagi mikir-mikirnya.
Iya, kamu bener banget.
Oh ya, soal pertanyaan gue yang tadi.
Robi jadinya pacar kamu atau bukan?
Belum dijawab loh, Re.
Amin, insya Allah.
Semoga Allah mendengar dan menjawab doaku.
Wah, Bro Joni lagi ngapain sih?
Biasa baca komik.
Bro Joni gimana sih? Puasa-puasa baca komik.
Tenang aja, Brother Robi.
Bro Joni udah selesai ngaji kok.
Tumben Brother Robi minta tolong.
Tapi insya Allah Bro Joni siap dah.
Kalau untuk yang satu nih.
Insya Allah deh, Bro Joni siap buat ngebantunya.
Sampai titik darah penghabisan.
selamat pagi mbak
Selamat pagi, Mbak. Iya, halo, selamat pagi Pak Robi. Waduh,
Ini ceria sekali.
Pagi-pagi harus ceria dan semangat.
Iya bener tuh, Pak.
Biar semangat kerjanya.
Gue juga mau ikut ceria ah.
Pagi juga buat Rere.
Ya udah deh.
saya kerai dulu ya
Robi kayaknya seneng banget hari ini.
Ada apa ya?
Kamu ngapain senyum-senyum kayak gitu?
Biar semangat kerjanya harus ceria.
Ya udah aku masuk dulu ya.
Gue jadi penasaran.
Penasaran apa sih?
Ya, kelihatannya kamu senang banget hari ini.
Ada apa sih?
Ya gitu deh.
Ya gitulah apa.
Apa masalah keluarga kamu semuanya udah beres?
Rek, kalau saya sih yakin kalau masalah keluarga aku itu akan cepat selesai.
Terus kamu ceria kayak gini kenapa?
Ini desain tiang plus ukuran detailnya.
Oh gitu. Oke deh, nanti saya pelajarin dulu ya.
Oke, thanks ya Rob. Thanks, Re.
Thank you ya, Gung ya.
Kenapa kamu senang? Belum dijawab.
Soal Rumana, Re.
Rumana? Apa yang terjadi sama dia?
Aku sudah putuskan, Ren.
Kalau aku akan memperjuangkan cintaku sama Rumana.
Karena Joni diajar sama Rumana.
jadi aku minta bantuan sama jonny
Sama Joni. Kamu nggak apa-apa kan?
Aku memang udah jatuh cinta sama kamu.
Tapi aku akan senang dan ikhlas kalau melihat kamu bahagia.
cuma aku menghormati kamu
Maafin.
Aku ya, Re. Cuman.

kau kemampuanmu dengan istri pembetul